Tugas lo ke sini tuh apa?
Lo sekarang gue suruh untuk mengawasi siapa tahu kalau Tante Merry datang. Ngerti nggak?
Kecil, kalau tugas itu doang sih. Maling aja udah gua habisin.
Kalau gitu sekarang lo bantuin gue untuk dekor tempat ini dulu.
Gue pegangin aja.
Eh, ini nih, gue pengen beli kalung yang tadi lu beli itu.
Ini kalung tuh udah gue beli.
Terus sekarang lo mau minta dari gue?
Apa untungnya buat gue?
Gimana ya? Gini gini, itu sebenarnya buat cewek gue.
Ya nih kalung juga buat cewek gua, ngerti lo?
Dengerin dulu, dengerin dulu nih. Nih ya.
Cewek gue tuh orangnya galak banget.
Terus gue peduli.
Kalau gitu buat buka puasa aja.
Yaudah, sekarang kita pikirin apa lagi yang kurang.
Bukannya harus didekor ya?
Untuk yang satu itu, gue ahlinya.
Nanti gue sulap rumah ini biar keren abis.
Pipi jangan hancur, hancur.
Aduh, udah. Yaudah, gini.
Sekarang kita bagi-bagi tugas ya.
Mbak Dina ngedekor, Opi nyiapin yang lain.
Dan kamu, Ki, kamu jemput Laura ya.
Ya iyalah, ini kan surprise party, Ki.
Kalau bukan kamu, siapa lagi yang jemput?
Jadi yang ada nggak sekarang?
Anak puasa juga.
Yaudah gak apa, ntar aku buat lagi aja.
Oh ya, Pi, kayak ada yang kurang di satu hal lagi.
Kan ada satpam.
Aduh, Opi lemot banget sih.
Security guard yang kali ini yang tahu siapa Tante Merry.
Jadi kalau Tante Merry datang, kita bisa tahu.
Yaudah, tapi siapa orangnya?
Untuk yang satu ini lagi, gue juga tahu siapa yang ahli menanganinya.
Oke? Oke deh, Mbak Dina.
Ya, kok tinggal tiga sih?
Diambil Lucky semua.
Tuh bocah rakus banget sih.
Keluar lo, gua kempesin lo, keluar lo. Papa, nggak usah ribut. Saya kok yang manggil dia ke sini. Gue bilang juga apa?
Lo, sutua sih lo. Eh, awas lo ya, kalau makanan di sini lo habisin ya.
Asal lo. Udah. Apaan sih gitu aja ribut. Rumahnya gede banget. Tambah betah dong lo.
Kalau tahu kan tugas lo ke sini itu apa? Lo sekarang gue suruh untuk mengawasi siapa.
Tahu kalau Tante Mary datang, ngerti nggak lo? Kecil, kalau tugas itu doang sih. Maling aja.
Udah gua habisin. Beneran? Iya.
Kalau gitu sekarang lo bantuin gue untuk dekor tempat ini dulu. Siap, Bos Dina.
Gila, patah. Gue pegangin aja.
Bukan ya? Halo? Oh iya, jangan lupa ya datang ke pesta ulang tahunnya Laura. Tempatnya di rumah gue sebelum
Maghrib ya. Oke. Oh iya, jangan lupa ya. Kasih tahu sama yang lain ulang tahunnya Laura dirayain di rumahnya.
Opi. Oh iya, oke. Laura bakal ngerayain ulang tahun dia. Gue bakal kasih tahu Era.
Halo Era. Apa? Laura mau bikin pesta ulang tahun.
Opi mau kasih hadiah ulang tahun ke Laura dengan rayain ulang tahunnya di rumah. Terus gue sebagai cowoknya.
Cowok tuh tadi tuh, kurang ajar ya. Baru kerja susah-susah. Eh, diembat lagi kalungnya.
Bagus banget tuh kalung tuh.
Oh ya Tuhan, bantuin aku Tuhan.

Gue gak perlu kalung ini. Pokoknya kita putus.
Lina. Lepas.
Kenapa sih lu?
Lu jahat banget sama gue.
Gue tuh gak mau putus sama lu, Lin.
Tenang dong.
Ya, ya lu nangis.
Lu tuh keren.
Masih banyak cewek-cewek.
Bukan dia doang.
Bener juga ya lo.
Dia tuh gak pantas dapet cowok kayak gue.
Masih banyak cewek yang lebih baik dari dia.
Iya, makanya rugi banget.
Kalung kayak gini, percuma.
Gue kasih ke dia.
Makanya lu jangan sedih-sedih ya.
Thank you ya, lu udah nenangin gue.
Lo ke sana dulu deh.
Nenangin diri dulu deh.
Aku suka banget jam ini.
Siapa sih yang colek-colek ah? Hey! Lucky, kamu ngapain sih pakai colek-colek? Ra, kamu ikut aku sekarang.
Mau ke mana? Udah ikut aja. Opi pengen ketemu sama kamu. Opi mau ketemu sama aku? Ya. Ah, tapi di mana? Tenang aja, ikut aku ya. Tapi lo harus
Pakai ini. Ih, ngapain sih pakai tutup mata segala enggak? Jam, jam. Gua awas lo kau jahilin. Enggak akan.
Jailin kok. Yuk. Dah. Mana nih? Sini, sini. Oh, Lucky, kita mau ke mana sih? Udah, diam. Ah, takut. Nah, udah.
Pegang, pegang. Nah. Takut. Iya, hati-hati pelan-pelan. Aku takut. Aku takut, aku takut. Nah, sekarang kita sampai. Ah. Wow.
Ada acara apaan nih? Kok semuanya dekorasi gini? Ra, gue emang gak bisa kasih lo kado lebih.
Tapi gue sengaja ngumpulin temen-temen di rumah gue untuk ngerayain pesta ulang tahun lo.